Oh, gitu yuk. Iya.
Kalau gitu nanti aja deh ceritanya.
Kalau Pak Ustadznya udah sehat.
Soalnya kan tadi kata Pak Ustadz ceritanya panjang.
Aku gak tega.
Yaudah kalau gitu aku pulang dulu yuk Pak Ustadz.
Jangan lemes-lemes yuk, Pak Ustadz. Bye. Aceng.
Dapet. Masing-masing cewek.
Dapat satu motor, Jang? Dapat cewek, Sep. Kamu pinjam.
Motornya Kang Idoi aja, Jang.
Esi udah terbang, Ceng.
Gak tahu, Doi.
Saya lupa, Ceng.
Kenapa sih, Cek?
Kan saya mau duduk sebelah kamu.
Udah masak belum?
Belum, Kang Dadang.
Kamu butuh bumbu apa, Ceng?
Yang nanya Dadang, doi.
Dadang bukan saya.
Masih kuat, Pak. Harganya masih bisa.
Kalau bapak bayarnya cash bisa diturunin.
Si Kemet kenapa ya?
Pak Ustadz, Kang Dadang.
Kok dia murung gitu?
Bukan ngasih tahu.
Dia nggak sakit aja datang ke dokter subuh-subuh.
Nginep kali di dokter.
Gak perlu pura-pura sakit.
Harus sakit beneran.
100 buat kamu, Doi.
Makasih, Kang Dadang.
Pak Kemet itu Pak Ustadz, Ceng.
Pasti ada maunya.
Kira-kira apa ya, Ceng?
Ya nggak tahu ya, Dang ya.
Harusnya kamu lebih tahu, kan kamu adiknya.
Jangan komentar ya.
Iya, Kang Dadang.
Rahasia ya, Ceng.
Jangan sampai ada yang tahu.
Kalau Dadang adiknya Kemet.
duduk di depan su
Waalaikumsalam. Ya ampun kok, masih aja cemberut.
Kenapa lagi sih, Kom?
Sini, sini, sini. Duduk, duduk, duduk, duduk, duduk, duduk, duduk dulu, duduk dulu, duduk dulu.
Ada apa lagi sih, Kom?
Saya teh bingung, nggak tenang, gelisah terus, Teh.
Semakin Kang Koswara maju usahanya, semakin gak tenang saya.
Saya teh ngerasa nggak aman, Teh. Ngerasa makin tua, makin jelek.
Kenapa kalau laki-laki teh makin tua makin berwibawa, makin mateng?
Hidup itu gak adil banget, Teh. Kenapa sih?
Kom, kom. Emang perempuan ya, kalau udah cemburu tuh suka hilang akal sehatnya.
Ya tuh gimana caranya ngilangin rasa cemburu dari diri saya? Gimana coba?
Kan waktu itu Teteh udah bilang.
Cari kegiatan lain, cari kesibukan supaya kamu tuh gak mikirnya ke situ terus.
Ya nanti kalau saya sibuk yang ada makin susah ngawasin Kang Koswaranya.
Kom, mendingan kamu tes aja.
Kamu minta izin sama dia buat kerja ke luar negeri jadi TKW.
Kalau sampai dia ngizinin kamu pergi nih sekarang nih,
Udah positif berarti dia gak mau lagi sama kamu.
Cemerlang kan ide Teteh? Ya kan?
Ya kan, Kum?
Ini Dede mau nganterin makanan ke kebunnya Kang Bagja, disuruh emak, cu.
Dede, Dede suka nggak sama Kang Bagja?

Ya mah diem aja. Lemes bingit kayaknya.
Kok jadi ikutan gak semangat?
Kenapa sih Pak Ustadz?
Kalau sakit bilang aja.
Ngajinya besok lagi aja ya.
Sekarang cukup sampai di situ dulu.
Sesuatu itu tidak boleh berlebih.
Biar tetap barokah.
Oh, gitu yuk.
Nanti aja deh ceritanya.
Kalau Pak Ustadznya udah sehat.
Soalnya kan tadi kata Pak Ustadz ceritanya panjang.
Aku nggak tega.
Yaudah kalau gitu aku pulang dulu yuk, Pak Ustadz.
Jangan lemes-lemes yuk, Pak Ustadz.